tugas keamanan kompleks tak mengakui keberadaan rizik syihab di perumahan tersebut
Kompleks tak mengakui keberadaan Rizieq Shihab di perumahan tersebut. Belum tahu, karena kita kan tidak pegang KTP-nya. Ketua FPI membenarkan posisi Rizieq Shihab di perumahan Nature Hill Sentul.
Dalam keterangan pers bentrok polisi dan FPI.
Ia menyebut saat kejadian, Rizieq Shihab berangkat dari Nature Hill Sentul pada 6 Desember 2020 malam menuju Karawang.
Peristiwa bentrok polisi dan FPI di Tol Jakarta Cikampek terjadi di hari pemeriksaan.
FPI menyatakan ia menghadiri pengajian subuh keluarga inti di Karawang, Jawa Barat.
Karawang adalah lokasi terakhir keberadaannya diketahui.
Usai insiden bentrok dengan polisi, tak diketahui lagi posisi Rizik Syihab.
Apakah ia betul di Karawang atau disembunyikan ke lokasi lainnya?
FPI masih merahasiakan keberadaan Imam Besar FPI.
Kendati demikian, Rizieq sempat muncul di Megamendung.
Kabupaten Bogor saat menyampaikan pernyataan saat pemakaman pengikutnya pada 9 Desember.
Wakil Sekretaris FPI Aziz Yanuar menutup rapat-rapat posisi Rizieq.
Ia merahasiakan keberadaan Rizik demi keamanan imam besar FPI itu.
Seperti biasa, ia kembali menyampaikan jika Rizik dalam kondisi pemulihan.
Sehingga membuatnya tak dapat memenuhi panggilan polisi.
Namun ia menjamin jika Rizik akan memenuhi panggilan polisi usai kondisinya.
Sudah mulai pulih dan membaik.